Pemerintah Provinsi DKI Jakarta akan menguji coba penerapan tiket berbasis akun atau account based ticketing untuk tiga transportasi umum, LRT, MRT, dan juga Transjakarta.
Dengan penerapan sistem tiket ini, diharapkan subsidi yang digelontorkan bisa tepat sasaran.
Kita akan membahasnya bersama Ketua Dewan Transportasi Kota Jakarta, Bapak Haris Muhammadun.
Selamat sore Pak Haris, apa kabar Pak?
Selamat sore Mbak Fani, kabar baik di sini.
Baik, Pak Haris, ini sejak kemarin Pemprov DKI mulai menguji sistem tiket berbasis akun nih atau EBT.
Bagaimana Pak sebenarnya teknis integrasi tarifnya ini antara moda transportasi yakni LRT, MRT dan juga Transjakarta ini Pak?
Baik, jadi beberapa hari yang lalu itu kan pemerintah DKI Jakarta melalui PT Jaklingko Indonesia.
Sebagai institusi.
Yang ditugaskan oleh Pak Gubernur itu melakukan uji coba untuk account based ticketing.
Sebetulnya ini adalah kelanjutan daripada program integrasi tarif sebagaimana pemberitaan tadi.
Bahwa memang integrasi tarif untuk angkutan umum yang ada di DKI, baik itu LRT Jakarta, MRT Jakarta, dan Transjakarta beserta mikrotransnya.
Itu saat ini sudah melakukan integrasi tarif.
Sehingga masyarakat bisa menikmati dengan tarif.
Hanya Rp10.000 itu dia bisa menikmati ketiga layanan itu dengan batas waktu 3 jam.
Nah, kenapa 3 jam? Nah, 3 jam itu yang bisa kita lakukan perjalanan baik itu dari daerah mitra di Jabodetabek ke DKI Jakarta.
Yaitu maksimum kira-kira nggak lebih lah dari 3 jam. Nah, seperti itu Mbak Fani.
Oke, lalu Pak Haris, untuk masyarakat supaya bisa menikmati.
Tentu kan ada step by step begitu ya, alias tahapannya. Seperti apa Pak tahapannya?
Ya, tahapannya di aplikasi sebetulnya sudah bisa di-download gitu aplikasi Jaklingko Indonesia.
Dan lalu kemudian juga ada kartu, sebetulnya ada dua, kartu juga ada, kemudian yang aplikasi juga ada.
Nah, ketika di aplikasi itu ya tinggal nanti dimasukkan.
Kebutuhan-kebutuhannya termasuk tadi yang account based ticketing itu kan berdasarkan nih.
Nah, ini itu adalah nanti keperluannya juga selain profiling daripada masyarakat sehingga nanti subsidi itu bisa tepat sasaran.
Itu juga bisa dilihat dari pola pergerakan masyarakatnya.
Karena kita tahu bahwa big data itu sangat perlu dilakukan untuk melihat pola pergerakan.
Sehingga dari sisi pemerintah pun itu kita bisa melaksanakan perencanaan transportasi sehingga disusun kebijakan yang tepat.
Nah, itu sebetulnya dari sisi kepentingan pemerintah.
Nah, dari sisi kepentingan masyarakat itu tentunya adalah nanti ketika dilaksanakan subsidi.
Maka subsidi itu akan tepat sasaran.
Karena kalau sekarang ini subsidinya semua lapisan masyarakat itu dapat subsidi dari pemerintah DKI Jakarta.
Oke, nah ini menarik Pak Haris, karena tadi Bapak menyebutkan melalui NIK berarti masyarakat harus mengunggah KTP begitu ya.
Agar bisa terdata. Nah, bagaimana kemudian mengukurnya?
Karena tadi bercerita bahwa unggahan NIK ini atau NIK ini nantinya akan berpengaruh terhadap subsidi yang akan diberikan.
Bagaimana mengukurnya dan kemudian apakah NIK ini hanya berlaku untuk NIK masyarakat yang ber-KTP Jakarta?
Atau bagaimana dengan yang lain, Pak, yang di luar Jakarta?
KTP-nya? Ya, saya pikir.
Begini, masyarakat kan tidak akan melihat bahwa mereka itu kebijakan itu adalah kebijakan DKI atau kebijakan pemerintah pusat.
Tapi yang paling penting adalah bagaimana sesuai dengan Perpres 55 tahun 2018.
Bahwa pemerintah punya target untuk pola pergerakan di Jabodetabek ini harus mencapai 60% pergerakan dengan menggunakan.
Angkutan umum. Nah, bentuk daripada itu pemerintah DKI sudah memulai dengan integrasi tarif di MRT Jakarta, LRT Jakarta, dan Transjakarta beserta mikrotransnya.
Nah, saat ini pemerintah DKI Jakarta itu juga sedang melaksanakan detailing daripada bagaimana untuk integrasinya dengan KRL, LRT Jabodebek, dan juga kereta cepat.
Artinya moda-moda yang ada di Jabodetabek ini coba kita lakukan dengan integrasi secara keseluruhan.
Nah, kalau sudah demikian, tidak dilihat mereka mereka ini masyarakat DKI atau di luar DKI, karena nanti akan menjadi terintegrasi dan nanti akan ada mekanisme perhitungan PSO yang dari pemerintah pusat maupun dari pemerintah DKI Jakarta.
Oke, berarti kan nanti akan dilihat berdasarkan data begitu ya.
Dari rute transportasi yang diambil atau dipergunakan oleh masyarakat.
Ini menarik karena kan terkait dengan subsidi yang diharapkan tepat sasaran begitu ya Pak.
Bagaimana kemudian nanti melihat dan juga mengukur serta mendatanya ini, Pak?
Ya, yang jelas sebetulnya kan NIK.
Kita ini kan sudah alhamdulillah sudah terkoneksi semua.
Ya kan, dari kita kalau misalnya menggunakan NIK itu sudah.
Terintegrasi dengan pajak, terintegrasi dengan SIM, terintegrasi dengan sistem macam-macam yang memang database kita diperlukan untuk itu.
Nah, profiling ini akan kelihatan, katakanlah misalnya integrasinya dengan pajak.
Kan kita bisa lihat masyarakat berkemampuan dan tidak berkemampuan, atau yang perlu disubsidi dan tidak perlu disubsidi.
Nah, ini akan kelihatan karena dari sisi NIK itu tentunya ada mekanisme mekanisme secara IT.
Yang bisa didekati sehingga profiling daripada para pengguna transportasi itu bisa terlihat.
Mana yang memang harus mendapatkan porsi untuk subsidi, mana yang memang mendapatkan porsi untuk tidak subsidi.
Sehingga account based ticketing ini akan menjadi sangat penting untuk melihat itu.
Bahkan senior citizen misalnya, mungkin teman-teman disabilitas misalnya.
Itu juga akan bisa dilakukan satu profiling sehingga apakah nanti subsidinya mereka lebih.
Dan yang lainnya itu akan bisa kita perlakukan.
Termasuk sebetulnya kepada para keluarga guru misalnya, atau keluarga para pahlawan, atau apa pun yang berjasa kepada pemerintah maupun pemerintah daerah.
Ini juga akan bisa dilihat profilingnya.
Nah, dengan demikian subsidi itu akan tepat sasaran.
Tidak sekarang seperti sekarang ini.
Semuanya mendapatkan subsidi.
baik itu yang berpenghasilan sedang rendah maupun tinggi
baik itu yang berpenghasilan sedang rendah maupun tinggi

Kalau naik angkutan umum semua dapat subsidi.
Oke, berarti memang dari NIK ini memang diharapkan bisa menjangkau yang tepat begitu ya.
Jadi sehingga aliran subsidinya juga tepat sasaran dan bisa dimanfaatkan oleh masyarakat.
Nah, Pak Haris, ini terkait anggaran.
Ini kalau kita berbicara subsidi pasti berbicara mengenai anggaran.
Sebenarnya penasaran nih Pak, berapa sih sebenarnya anggaran transportasi ini sehingga benar-benar nih harus dipastikan tepat sasaran begitu Pak?
Kalau untuk pemerintah DKI Jakarta itu untuk PSO Transjakarta itu sekitar 3,9 triliun tahun per tahun.
Lalu untuk LRT Jakarta, karena LRT juga masih pendek, itu dia sekitar 300-an miliar.
Kemudian kalau untuk MRT Jakarta, karena sudah melintas dari mulai Lebak Bulus sampai dengan Bundaran HI, itu sekitar 800-an miliar.
Jadi kalau di total ya sekitar hampir 5 triliun pemerintah DKI itu menggelontorkan untuk subsidi angkutan umum.
Nah, kenapa demikian besar?
Karena memang DKI Jakarta kan concern terhadap bagaimana penanggulangan kemacetan lalu lintas itu bisa didekati dengan kebijakan demand side.
Yaitu bagaimana orang itu bisa memilih pergerakannya.
Atau perjalanannya dengan menggunakan angkutan umum.
Meninggalkan kendaraan pribadi.
Nah, ini yang perlu disinergikan dengan pemerintah pusat.
Karena kalau PSO LRT Jabodebek, PSO KRL itu kan subsidinya dari pemerintah pusat.
Atau dalam hal ini Kementerian Perhubungan.
Sehingga itu yang perlu kita lakukan bagaimana integrasinya.
Sehingga masyarakat dari mulai Jabodetabek di pinggir, kemudian masuk ke Jakarta, itu semua sudah bisa.
Menikmati daripada angkutan umum yang baik dan terintegrasi dengan baik.
Oke, berarti memang tujuannya adalah agar bisa mengintegrasikan semuanya.
Sehingga tidak perlu repot begitu ya Pak masyarakat kalau memang ingin menggunakan transportasi publik.
Nah, terakhir Pak Haris, ini setelah kemarin diuji cobakan.
Apa saja kendalanya dan kapan nih Pak kira-kira akan sepenuhnya bisa diterapkan?
Ya.
Sebetulnya kemarin teman-teman daripada komunitas.
Teman-teman daripada pers juga dari internal perhubungan, pemerintah DKI Jakarta sudah mencoba itu.
Secara overall tidak ada kendala karena memang pada saat gate di MRT, gate-nya LRT, termasuk gate-nya di Transjakarta, itu semua bisa beroperasi.
Dan kemarin juga sudah ada.

KRL ini tarifnya masih kumulatif, belum tarif yang terintegrasi tadi.
Jadi yang baru terintegrasi itu baru tarifnya adalah LRT Jakarta, MRT Jakarta, dan Transjakarta beserta Mikrotransnya.
Tapi kalau untuk KRL itu masih tarifnya kumulatif.
Nah, ini yang sekarang sedang dalam pembicaraan pemerintah DKI Jakarta dan pemerintah pusat, bagaimana supaya masyarakat itu bisa menikmati dengan baik.
nah oleh karena itu satu satunya yang bisa diperhatikan adalah perusahaan yang ada di krl
Dilakukan supaya subsidi tepat sasaran itu adalah dengan menggunakan.

Baik, tentunya kita harapkan agar nanti bisa segera diterapkan begitu ya Pak sistemnya.
Sehingga lebih gampang begitu bagi masyarakat untuk bisa menikmati transportasi umum di wilayah DKI Jakarta, khususnya di Jabodebek.

Atau Pak Haris Muhammadun selaku Ketua Dewan Transportasi DKI Jakarta sudah bergabung hari ini bersama kami.
Terima kasih Mbak Fani, selamat sore.